Dan saat ini sudah terhubung bersama saya pendiri Foreign Policy Community of Indonesia,
Sekaligus Wakil Menteri Luar Negeri Indonesia kelima, Pak Dino Patti Djalal dari Hong Kong.
Pak Dino, selamat sore. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, senang berada di sini.
Baik, Pak Dino, ini tentunya menjadi kabar yang sangat menggembirakan bagi Indonesia untuk terpilih kembali.
Menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Namun pertanyaannya adalah sestrategis apa posisi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB?
Mengingatkan kita tidak punya hak veto.
Yang penting kita tahu sekarang bahwa Indonesia berada di pusaran utama dunia.
Dari segi upaya untuk menjaga keamanan dunia.
Sekarang ini dunia dalam situasi kacau balau.
Dalam arti situasi sangat penuh dengan ketidakpastian dan terus cair. Ya.
Hubungan antara negara-negara besar juga tidak begitu harmonis dan banyak diwarnai dengan ketegangan.
Konflik semakin banyak.
Di dunia. Dan dalam suasana seperti inilah Indonesia diharapkan dapat berperan.
Bukan saja mewakili peran dari kawasan Asia.
Tapi juga bisa mewakili ASEAN dalam melakukan gebrakan gebrakan yang mudah mudahan bisa bermanfaat bagi perdamaian dunia.
Baik, Pak Dino, ini terkait dengan terbentuknya PBB yang lebih demokratis dan juga yang lebih representatif.
Bagaimana dengan reformasi Dewan Keamanan PBB yang
Selalu didorong salah satunya oleh Presiden kita Jokowi.
Saya kira itu agenda utama walaupun susah direformasi, tapi tetap harus kita dorong.
Tidak masuk akal misalnya anggota tetap Dewan Keamanan PBB itu masih mencakup Perancis dan Inggris misalnya.
Karena Prancis dan Inggris sekarang itu adalah realita Perang Dunia Kedua.
Tapi sekarang kan udah berapa puluh tahun, udah di abad ke-21, jauh setelah Perang Dunia Kedua. Jadi
Memang perlu ada reformasi keanggotaan agar lebih mencerminkan landscape dari peta keamanan dunia internasional sekarang.
Yang sekarang ini masih sudah tidak realistis lagi.
Susunan anggota tetap Dewan Keamanan PBB, apalagi dengan penggunaan hak veto bagi mereka.
Nah, terkait hak veto ini nih Pak Dino, menarik kan juga banyak yang menyuarakan bahwa Indonesia terpilih lagi.
Coba dong didorong untuk bisa PBB ini mencabut hak veto lima negara adidaya ini menurut Anda?
Mungkin kalau dicabut, bukan masalah dicabutnya.
Karena kalau dicabut nanti memang seperti masa Liga Bangsa-Bangsa dulu akan morat-marit manajemen keamanannya.
Tapi yang penting ada pengaturan mekanisme yang lebih rasional.
Dan juga mencegah agar hak veto itu jangan dipakai untuk menjaga kepentingan nasional semata-mata.
Jadi kalau kita lihat Amerika misalnya dan Rusia juga.
Mereka menggunakan hak veto mereka bukan untuk menjaga keamanan global.
Tapi untuk menjaga kalau misalnya kepentingan sektoral atau nasional mereka itu diganggu.
Nah, kalau gitu kan jadi nggak aman.
Bukan nggak aman, apa?
Tidak fair bagi dunia internasional.
Pak Dino, ini selanjutnya juga ini kan kita sebagai Indonesia sebagai negara demokrasi dan juga berpenduduk Muslim.
Terbanyak begitu ya Pak Dino.
Selain isu Palestina yang bisa kita bawa ke sana.
Apalagi isu-isu yang sekiranya bisa.
Menjadi agenda utama.
Kalau menurut saya yang paling penting tentu konflik-konflik di berbagai belahan dunia.
Sekarang ini kan dunia semakin banyak konflik.
Jadi Indonesia harus berperan bukan hanya sebagai bridge builder ya, seperti yang disampaikan Ibu Menlu.
Tapi sebagai pelopor ya.
Sebagai orang yang mempunyai gagasan paling terdepan.
Berani bukan hanya bukan berpihak, tapi berani take a stand.
terima kasih pak dino
saya juga sangat berharap
Indonesia untuk 2 tahun ke depan.
Karena sekarang banyak sekali double standard.
Kemunafikan dalam dunia internasional.
Orang bilang A tapi dia juga melakukan B misalnya ya.
Nah, Indonesia harus bisa menjaga integritas dalam sistem internasional.
Jadi makanya saya kembali menekankan bukan berpihak kepada siapa.
Tapi kemampuan untuk mengambil sikap yang prinsipil.
Baik, Pak Dino.
Kalau berbicara mengenai keuntungan untuk kepentingan nasional Indonesia sendiri,
Bagaimana sih, Pak?
Kita jangan berhitung begitu sekarang.
Karena kalau menjadi anggota Dewan Keamanan PBB itu.
Kita berada dalam posisi elit dunia internasional.
Dari segi keamanan ya.
Kalau kita hanya mengambil pertanyaan.
Kita dapat apa, untung apa, dan lain sebagainya.
Itu bukan sikap seorang pemimpin internasional.
Jadi kita harus.
Untuk menjalankan tugas sebagai anggota Dewan Keamanan PBB.
Kita harus memikirkan kepentingan dunia.
Jadi ada dua aspek dalam politik luar negeri.
Aspek kepentingan nasional ya.
Tapi aspek kepentingan global.
Nah, sebagai anggota Dewan Keamanan PBB.
Kita harus mulai mengedepankan kepentingan global ya.
Dengan tidak melupakan kepentingan nasional.
Tapi aspek kepentingan globalnya.
Itu merupakan tanggung jawab moral.
Dan tanggung jawab politik kita.
Baik, Pak Dino.
Tentu terpilihnya Indonesia kembali sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Ini menunjukkan penghargaan masyarakat internasional.
Dengan jejak rekam Indonesia.
Dan kita tunggu bersama ya, Pak Dino.
Taji dari Indonesia sendiri.
Di kancah PBB.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.